Duluan, Tante.
Nino sama Catherine sebenarnya serasi sekali ya mereka berdua.
Udah, gak usah mikirin itu.
Yuk kita masuk yuk.
Kalau KTP saya ditemukan di rumah sakit.
Berarti Randy sedang berada di rumah sakit itu ya.
Saya harus ke sana sekarang.
Saya mohon kabulkanlah doaku.
Biarpun Randy bukan bagian dari keluarga ini.
Randy sudah saya anggap.
Seperti saudaranya Al.
Dia begitu baik.
Saya mohon ya Allah, jaga dia.
Sehatkan dia seperti sedia kala.
Amin ya rabbal alamin.
Biarpun Kiki sama Mas Randy ndak jodoh.
Tapi Kiki tetap berharap yang terbaik buat Mas Randy.
Sembuhkanlah Mas Randy ya Allah.
Jagain Om Randy ya Allah.
Soalnya Om Randy baik sama aku dan kita semua.
Kabulkan doa aku ya Allah.
Permisi.
Mak.

jadi kita bisa berjaga jaga
pak ini ktp bapak
Ini KTP saya nggak ketinggalan di rumah kamu kan?
Ini KTP jatuh di rumah sakit.
Saya bohong karena takut Bapak akan marah kepada saya, Pak.
Kamu berani banget bohong sama saya.
Kamu dengar, kamu bohong sekali lagi, awas kamu.
Iya Pak, siap.
Untung aja ada orang yang nemuin.
Kamu ketemu sama orang yang nemuin ini?
Enggak, Pak. Tapi tadi dikasih tahu namanya, Pak.
Iya, namanya Abdullah Randy, Pak.
Abdullah Randy itu kan namanya Adi.
Berarti benar dia ada di Jakarta.
Kamu siap-siap, siapin mobil, kita keluar sekarang.
Kamu harus sembuh, Ren.
Gimana keadaan anak saya, Pak?
Dia baik-baik aja kan?
Ibu, ibu tenang dulu ya. Randy sedang ditangani dokter.
Semoga anak saya baik-baik aja ya, Pak.
Len, kenapa kamu ngalamin seperti ini?
Randy bisa seperti ini karena melindungi saya.
Kalau tadi memang Randy tidak melindungi saya, harusnya saya yang di dalam.
Saya benar-benar minta maaf.
Gak perlu minta maaf.
Saya cuma sedih anak saya mengalami seperti ini, Pak.
Saya bangga. Pengabdian anak saya begitu besar sama Bapak.
Kuat. Tolong.
Tuhan, kenapa jadi begini sih?
Kenapa Mas Randy gak datang?
Padahal tadi dia bilang mau datang.
Apa dia ketemu sama Jessica?
Makanya dia berubah pikiran dan gak jadi nemuin aku.
Kat, kamu sudah on the way ke kantor atau belum?
Begini, saya harus ke Bandung karena ada maternity shoot dengan Elsa.
Biar kita nanti sekalian bahas pekerjaan dalam perjalanan ke Bandung juga.
Boleh, Pak, boleh.
Ini Bapak lagi di mana?
Saya masih di rumah.
Nanti papa saya antar.
Biar kita ke Bandung sama sama.
Bandung tuh jauh loh, Pak.
Mendingan saya jemput aja.
Kebetulan saya lagi sama Yudi.
Kamu gak keberatan?
Enggak lah, Pak.
Yaudah, yaudah, oke.
Kalau gitu saya tunggu di rumah ya.
Mas Yudi, kita nggak jadi ke kantor ya.
Langsung aja ke klaster.
Mau jemput Pak Nino di rumahnya.
Lupain dulu masalah lo sama Mas Randy, Catherine.
Sekarang lo harus fokus kerja.
Lindungi Randy, ya Allah.
Beri dia keselamatan.
Dok, gimana keadaan anak saya, dok?
Dia baik-baik aja kan?
Alhamdulillah Pak Randy sudah bisa melewati masa kritisnya.
Dan udah berhasil diselamatkan.
Sebentar lagi seharusnya Pak Randy sudah siuman.
Dok, saya boleh ketemu anak saya?
Saya boleh masuk, Dok?
Terima kasih, Pak Al.
Saya masuk dulu ya.
Saya urus administrasi dulu ibu.
Terima kasih, Pak.
Pak, saya duluan ya.
Mari ikut saya, Pak.
Catherine, makasih banyak ya.
Sudah mau jemput Nino.
Catherine, makasih ya.
Kamu tuh baik banget loh.
Perhatian sama Nino.
Oh ya Kat, ini Tante mau titip baju nanti buat foto maternity Nino sama Elsa ya.
Enggak, enggak.
Kita jalan sekarang.
Kamu nggak perlu nih.
Kalau papa sama mama ikut.
Gak usah, Pa.
Kan ada Catherine juga.
Kalau gitu kita pamit ya.
Sama Catherine sebenarnya serasi sekali ya.
Masuk yuk. Kalau KTP saya.
Berarti Randy sudah.
Sakit itu ya. Saya harus ke sana sekarang.